Saudara, untuk menghidupi empat anak setelah suaminya meninggal dunia,
Seorang perempuan di Sragen, Jawa Tengah bekerja sebagai juru parkir.
Perempuan yang bertekad baja itu bahkan harus bekerja sambil menggendong si bungsu yang masih balita.
Setelah sang suami meninggal dunia karena sakit 4 tahun lalu,
Dunia Irna, seorang ibu asal Desa Plumbon, Kecamatan Sambung Macan, Sragen, Jawa Tengah, seakan runtuh.
Ia harus menjadi ibu sekaligus ayah bagi keempat anaknya.
Tidak hanya mengurusi rumah tangga, ia juga harus bekerja untuk mencari nafkah.
Irna kemudian menjadi seorang juru parkir di Pasar Bunder, Sragen.
Pekerjaan itu dilakoninya setelah semua keperluan rumah tangga selesai.
Karena tidak ada yang menjaga, si bungsu yang masih balita terpaksa dibawa bekerja.
Kerap terbersit kekhawatiran asap kendaraan akan mengganggu kesehatan si kecil.
Perparkiran adalah dunia kerja yang identik dengan laki-laki.
Maka kehadiran Irna di tempat parkir menjadi sesuatu yang berbeda.
Dan memang butuh tekad baja untuk menjadi juru parkir.
Irna harus menata dan memindahkan sepeda motor.
Jika ada kendaraan yang akan masuk ataupun keluar.
Ia juga menyeberangkan pengendara di jalan yang ramai.
Dari pekerjaan ini, Irna bisa mendapatkan Rp50.000 setiap hari.
Irna pun berusaha mencukupkan penghasilan yang didapat.
Agar bisa memenuhi kebutuhannya dan keempat anak.
Menghidupi berapa anak mbaknya? Empat.
Meneruskan ini punya suami.
Pas awal-awal motor jatuh.
Standarnya kurang ke belakang.
Iya. Jadi resikonya kan itu. Iya.
Bekerja di bawah terik matahari dan guyuran hujan.
Lelah mendera tubuh Irna.
Namun ia berusaha sekuat tenaga.
Tidak berhenti memompa semangat.
Irna berharap selalu sehat demi keempat buah hatinya. Nugroho Yuliawan, Kompas TV, Sragen.